Untuk melihat bagaimana suasana sahur di pesantren Darut Tauhid di Bandung.
Nah, ini kita langsung saja sapa produser lapangan CNN Indonesia, Mita Handayani.
Mau dong kita diajak sahur bareng virtual ya sama Mita di sana.
Dan kita juga penasaran apakah di Pondok Pesantren Daarut Tauhiid ini sudah mulai sahur.
Terus kemudian kondisinya seperti apa di sana, Mita?
Ya, selamat pagi Reza dan juga Ayu.
Jika biasanya santap sahur itu dilaksanakan bersama keluarga,
Namun sekarang saya sedang berada di salah satu pesantren yang ada di Kota Bandung.
Yaitu pesantren Darut Tauhid, lebih tepatnya SMP Putri Darut Tauhid, seperti itu.
Di sini memang tidak dilaksanakan sahur bersama keluarga.
Tapi dengan keluarga.
Dengan guru dan teman-teman yang lainnya.
Nah, ini untuk kegiatan sahur di sini masih sepi.
Karena memang belum dilaksanakan santap sahur.
Dan yang sudah bangun itu melaksanakan sholat tahajud seperti salah satunya yang ada di belakang saya seperti itu.
Nah, untuk mengetahui seperti apa sih kegiatan santap sahur yang biasa dilaksanakan di SMP Darut Tauhid,
Nah, sudah bersama saya kepala sekolah dari SMP.
Darut Tauhid Putri.
Halo, selamat pagi, Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Pak Denny, ini kalau misalnya suasana sahur di SMP Daarut Tauhiid itu seperti apa sih Pak untuk kesehariannya?
Ya, alhamdulillah di SMP Daarut Tauhiid Boarding School Putri ya.
Kenapa? Karena kampus putri di sini ya.
Yang terletak di Kota Bandung, alhamdulillah kita melaksanakan sahur biasanya pukul 3.40.
Jadi anak-anak sekarang lagi proses dibangunkan.
Mulai dari pukul 3.
Tadi sampai nanti 3.30.
Itu mereka melaksanakan sholat tahajud.
Di sini bersama-sama karena proses pembelajaran secara berjamaah.
Nah, setelah itu kemudian mereka itu melaksanakan makan sahur bersama.
Nah, tapi yang uniknya di sini adalah.
Segala bentuk aktivitas di sini merupakan pembelajaran, pembelajaran karakter.
Jadi proses makan juga termasuk makan sahur itu merupakan proses pembelajaran karakter.
Jadi mereka disiapkan.
jadi mereka disiapkan
jadi mereka disiapkan
Sahurnya bersama-sama.
Dan memang selesainya juga bersama-sama, begitu kurang lebihnya.
Tadi kan Bapak berbincang dengan saya.
Katanya untuk menunya tuh tiap hari beda-beda.
Emang ada apa aja sih Pak biasanya?
Dan biasanya ini anak-anak suka pada request nggak sih, Pak?
Kalau misalnya saya sahurnya pengen sama rendang atau sama telur aja atau apa.
Banyak yang request nggak sih atau gimana, Pak?
Ya tentu kalau request kan ada.

Namanya juga.

Di sini pasti ada request untuk makan tertentu, menu tertentu.
Tapi kami memang di sini, alhamdulillah dari pihak dapur juga sudah menyediakan berbagai macam menu.
Sebenarnya setiap hari berubah menunya gitu ya.
Dan memang sudah disesuaikan dengan gizi untuk siswa SMP, untuk santri SMP.
Karena kita memang punya takarannya, tidak boleh kurang dan tidak boleh lebih.
dan itu dikonsultan ke ahli gizi begitu kurang lebihnya

Menunya kurang lebihnya harus terdiri dari satu protein daging gitu.
Terus kemudian dari sayuran, terus juga ada dari buah-buahan.
Jadi minimal 3 jenis itu harus tercakup gitu ya.
Walaupun bentuknya beda-beda gitu ya.
Kalau yang dagingnya, kalau sayurnya beraneka ragam.
Juga buah-buahannya bisa beraneka ragam.
Jadi kalau misalnya menunya tiap hari beda-beda, yang penting mah bergizi ya Pak.
Karena kan memang untuk kegiatan.
Para santri di sini tuh memang selain menghafal Quran gitu juga belajar seperti biasa ya Pak ya.
Ini ada bedanya nggak sih Pak kalau kegiatan sahur, kegiatan Ramadan dengan hari-hari biasanya ada nggak Pak?
Ya, tentu ada perbedaan ya.
Kenapa? Karena Ramadan ini adalah Ramadan. Kalau kami ngambil temanya berseri.
Jadi berseri itu di sana bisa dituliskan Ramadan bersih di iman dan bersih diri ya.
Dan juga berbagi manfaat ke orang lain.
Jadi mulai segala aktivitas dari mulai bangun tidur, kemudian sampai tidur kembali itu merupakan proses pembelajaran.
Nah, yang berbeda di Ramadan kali ini itu adalah biasanya kami gitu ya, para santri maupun di sini para ustadz ustazahnya gitu ya.
Melaksanakan prosesnya itu bersama-sama.
Mulainya tilawahnya, tilawah Qurannya diperbanyak.
Yang biasanya satu juz satu.
Hari itu insya Allah di Ramadan ini bisa lebih dari satu juz satu hari.
Bahkan tilawahnya beraneka ragam.
Bukan hanya tilawah secara mandiri, tapi juga tilawah berpartner dengan temannya.
Dan juga tilawah-tilawah yang bersama-sama atau berjamaah gitu.
Terus kemudian yang lainnya juga ada.
Jadi kita ini diminta untuk, kalau kami konsepnya adalah 5 at ya.
Jadi 5 itu adalah pertama.
Merupakan tekad yang bulat dan kuat gitu.
Kemudian yang kedua, perbanyak tobat.
Yang ketiga, tingkatkan taat.
Yang keempat itu tebarkan manfaat tentunya.
Dan yang kelima, ada satu lagi artinya ya, saya lupa.
Tapi yang jelas bahwa 5 ini menjadi proses pembelajaran buat anak.
Dari mulai tadi bagaimana santri dan sivitas di sini gitu ya.
Ustadz ustazahnya itu untuk membulatkan tekad di bulan Ramadan itu latihan lebih baik lagi.
Terus yang kedua ya tadi banyak istighfar, banyak tobat dan sebagainya.
Terus lanjutkan ke apa yang taat beribadahnya.
Itu terus ditingkatkan secara kuantitas maupun kualitas.
Dan terlebih tadi adalah tebarkan manfaat.
Untuk saudara-saudara kita, mudah-mudahan di bulan Ramadan ini.
Salah satu ciri takwa adalah bisa bersedekah, bisa berinfak di kala lapang maupun sempit.
Begitu salah satunya, insya Allah mudah-mudahan.
Oke, nah Pak, kalau misalnya ini kan para santri melaksanakan Ramadan sekarang.
Ini berapa hari sih Pak, kapan para santri ini bisa melaksanakan puasa dengan keluarga?
Udah boleh pulang, boleh mudiknya itu kapan sih, Pak?
Ini paling dinanti-nanti sama orang tua ya, sama ayah bunda semuanya di sini.
Jadi memang kami punya jadwal.
Harapannya biasanya satu pekan sebelum Idul Fitri gitu ya, belum Lebaran itu jadwal mereka pulang ke keluarganya masing-masing.
Jadi memang di sini proses pembelajarannya tadi kita program Ramadan itu dimulai dari sebelum Ramadan sebenarnya.
Dari mulai tarkib, persiapannya.
Bagaimana mempersiapkan Ramadan ini supaya menjadi tadi ya, menjadi ladang amal soleh.
Soleh sehingga nanti sampai ke menjelang satu pekan sebelum Idul Fitri itu mereka sudah siap untuk mengimplementasikan belajarnya di sini di rumah gitu ya.
Sambil dakwah juga di rumah, di masyarakat sekitar dan sebagainya gitu.
Kalau di tahun ini insya Allah mereka akan kembali ke rumah masing-masing.
Itu sekitar tanggal 15 April.
Sampai kapan tuh Pak?
Biasanya satu pekan setelah Idul Fitri mereka kembali ke sini gitu ya untuk belajar kembali di sini.
Baik, terima kasih Pak Denny untuk waktunya.
Nah, itu tadi Reza dan juga Ayu kurang lebih penjelasan dari kepala sekolah dari SMP Daarut Tauhiid Putri.
Nah, ini sudah terlihat sudah banyak para santriwati yang mulai memenuhi.
Aula yang akan melaksanakan salat tahajud terlebih dahulu seperti itu.
Sebelum nanti santap sahur di pukul 3 lewat 40 menit seperti itu.
Reza dan juga Ayu.
Iya, jadi walaupun belum bisa berkumpul dengan keluarga di 3 minggu pertama Ramadan.
Tapi diharapkan memang bisa mengumpulkan juga pahala-pahala di sana karena lebih banyak beribadah begitu.
Terima kasih Mita Handayani melaporkan dari
Bandung, Jawa Barat. Selamat kembali bertugas.